Dan kita telah terhubung dengan Angga Dwi Putra di Cipali dan juga Stella Florencia di Lingkar Nagreg, Jawa Barat.
Dan kita akan ke jalur Cipali terlebih dahulu. Angga, bagaimana dengan situasi arus balik pada saat ini?
Ya, Sheryl, situasi arus balik di Tol Cipali di kilometer 101 ini masih cukup lancar.
Karena memang belum terlihat penumpukan kendaraan.
Namun ketika memasuki wilayah di kilometer 94 sudah mulai terjadi penambahan volume kendaraan dan juga ada penumpukan.
Dan ini bisa berlangsung sampai ke area Karawang Barat di sekitar kilometer 50.
Jadi untuk para pemudik harap tetap berhati-hati.
Dan juga harus diingat di kilometer 103 di Subang, ini ada jalan tol Cipali yang memang sedikit amblas.
Dan di daerah sana ada perluasan daerah jalan yang sudah.
Diberlakukan oleh pengelola dari Tol Cipali.
Jadi dari arah Cirebon maupun dari arah Jawa Tengah ini bisa memasuki wilayah dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Ada dua jalur yang sudah disiapkan.
Dan seperti yang bisa Anda lihat di sebelah kiri saya atau di sebelah kanan layar Anda.
Memang saat ini kondisi masih cukup lancar hingga ke kilometer 9.
Jadi saya harap para pemudik bisa tetap berhati-hati dan tetap mengendarai kendaraannya.
Baik, Angga Dwi Putra.
Selanjutnya kita akan menuju ke Stella Florencia.
Stella, bagaimana dengan situasi lalu lintas di daerah Nagreg, Jawa Barat saat ini?
Ya Sheryl, di 4 hari setelah Lebaran, Lingkar Nagreg terpantau ramai lancar.
Walaupun terlihat kendaraan pribadi berupa motor dan mobil yang membawa sejumlah barangnya menuju ke Jakarta.
Tapi ini tidak sepadat semalam.
Di mana semalam terjadi kepadatan dan itu sesuai dengan prediksi bahwa memang tanggal 9.
Malam adalah puncak arus balik.
Dan kemungkinan nanti malam juga akan terjadi kepadatan yang serupa dengan semalam.
Dan di gerbang tol Cilenyi pada pagi menjelang siang hari ini lancar.
Ini juga berbeda dengan semalam.
Di mana pagi hingga jam 12 malam kemarin hari Sabtu terdapat kepadatan dan jumlah kendaraan yang masuk ke tol Cileunyi.
Yaitu sebanyak 10.000 yang mengarah ke Garut dan Tasikmalaya.
Yang keluar ke arah Bandung dan Jakarta sebanyak 16.000.
Dan untuk mengantisipasi adanya antrian di loket pembayaran.
Maka pihak Jasa Marga memberlakukan sistem jemput kendaraan.
Di mana bila antrian ditemui lebih dari 100 meter.
Maka pihak Jasa Marga akan membagikan tiket secara manual.
Dan mengingat nanti malam masih diprediksi sebagai suasana puncak arus balik.
Maka perlu dihindari beberapa titik yang kemungkinan besar akan terjadi simpul-simpul.
Kemacetan seperti di Lingkar Nagrek, pertigaan Bojong, pertigaan Muncang, dan juga gerbang tol Cileunyi.
Ya Sheryl, demikian dapat kami sampaikan langsung dari Lingkar Nagreg kepada Anda, Sheryl.
Baik, terima kasih Stella Florencia dari Nagreg, Jawa Barat dan juga Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari Cipali, Jawa Barat.